Saya lanjutkan, ya mantap ya, bahwa hasil putusan dismissal PTUN hari ini memberikan harapan besar bagi kami.
Untuk nantinya pada proses persidangan, apa yang telah diputuskan kan dianggap layak.
Celah hukum ini bisa ditegakkan negara kita.
Artinya hukum masih berdaulat di negara kita.
Bahwa apa yang akan kami mohonkan itu hanya berbeda.
Tentu kalau kita menyampaikan apa yang diputus di MK.
Maka akan sangat berbeda karena MK itu menyidangkan mengenai hasil proses pemilu.
Ada satu lagi yang perlu kita tahu.
Kami mencoba untuk menelusuri bahwa apakah ada pelanggaran oleh pejabat.
Negara yang bernama KPU.
Apakah ada pelaksanaan pemilu yang dilakukan oleh penguasa aparatur negara yang menyimpang?
Satu proses yang bermuara kepada apa yang disebut sebagai bestuurhandelingen.
Dalam bahasa hukum administrasi.
Apa ada kekuasaan pemerintahan yang menyimpang?
Dengan ketentuan lain, yaitu apakah ada onrechtmatig overheidsdaad.
Yang menurut terjemahannya adalah apakah ada perbuatan.
Yang dilaksanakan oleh penguasa yang menyimpang.
Oleh karena itu kalau yang satu undang-undang ke PT UN.
Ada pelanggaran-pelanggaran apa sehingga hasil pemilunya berubah.
Melalui pandangan yang apakah ada.
Penyelenggaraan proses kami adalah kepada orangnya.
Yaitu setir dengan tadi.
Kami harapkan agar putusan hari ini yang memberi ruang.
Selamat sore teman-teman pers.
Yang sudah berkenan hadir untuk.
Mendengarkan statement kami yang tadi siang.
Baru mendapatkan putusan dari PT UN.
Yang disebut dengan tegas bahwa.
Dengan lebih dahulu membentuk hakim.
Yang nanti akan bisa memberi keadilan.
Terhadap apa yang kami mohonkan.
Termohon juga datang dari KPU.
Yang juga menyampaikan beberapa hal.
Kira-kira setelah hakim memperbandingkan seluruh.
Argumentasi dari pemohon maupun termohon.
Dismissal PTUN hari ini.
Memberikan harapan besar bagi kami.
Untuk nantinya pada proses persidangan.
Apa yang telah diputuskan karena dianggap layak.
Masih bisa ditegakkan di negara kita.
Artinya hukum masih berdaulat di negara kita.
Bahwa apa yang akan kami mohonkan itu.
Menyampaikan apa yang diputus di MK.
Karena MK itu menyidangkan mengenai hasil.
Ada satu lagi yang perlu kita tahu.
Bahwa hukum ini kan bercabang-cabang.
Dengan tujuan yang berbeda-beda.
Ada yang mempersoalkan proses pemilu ini.
Kami mencoba untuk menelusuri.
Bahwa apakah ada pelanggaran.
Oleh pejabat negara yang bernama KPU.
Baik, apakah ada pelaksanaan?
Pemilu yang dilakukan oleh penguasa.
Aparatur negara yang menyimpang.
Satu proses yang bermuara kepada.
Apa yang disebut sebagai
Dalam bahasa hukum administrasi.
Apa ada kekuasaan pemerintahan?
Dengan ketentuan lain yaitu.
Yang menurut terjemahnya adalah.
Sehingga hasil pemilunya berubah.
Kami adalah kepada orangnya.
Yaitu bestuurhandelingen tadi.
Keputusan hari ini yang memberi ruang.
Hukum untuk melakukan prosesnya.
KPU harus bisa menyadari.
KPU harus tertib hukum.
Di negara ini ya menunda.
Karena masih ada persoalan baru yang dipersoalkan.
Yaitu Pengadilan Tata Usaha Negara.
Mendukung proses hukum yang.
Persahabatan untuk menegakkan negara hukum ini.
Bisa memberikan dukungan kepada proses pengadilan.
Mungkin teman-teman lain ada yang berpendapat lain.
Silahkan Pak Dev untuk menyampaikan.